Dua anggota Komisi Pemilihan Umum Kota Makassar terjangkit COVID-19.
Kantor KPUD Makassar pun ditutup sementara.
Akibatnya aktivitas mengawal pelaksanaan Pilkada Makassar pun harus dilakukan dari rumah.
Setelah Ketua KPUD Sulawesi Selatan Faisal Amir.
Kini giliran dua anggota komisioner KPUD Makassar yang ikut terjangkit.
Yakni Ketua KPUD Makassar Farid Wajdi dan Koordinator Divisi Sosialisasi SDM.
Dan Partisipasi Masyarakat Endang Asari.
Bersama anggota komisioner lainnya dan para staf.
Mereka menjalani tes swab pada Jumat pekan lalu dan hasil tes pun keluar di hari Senin.
Hasilnya kedua positif terpapar COVID-19.
Akibatnya kawasan gedung KPUD di Jalan Antang Raya ditutup sementara waktu.
Anggota KPUD Makassar dan staf diminta bekerja dari rumah selama sepekan. 9,78% ini progres.
Kami tadi pagi itu menerima hasil swab yang kami lakukan di hari Jumat.
Bahwa ternyata Ketua KPU Kota Makassar dan Kordip Divisi Parmas Ibu Endang itu positif.
Untuk kelanjutan masalah pilkada, sementara untuk saat ini kami sudah putuskan tadi pagi.
Diskusi-diskusi bahwa kami akan WFH dulu.
Jadi kami untuk kantor ini kami WFH dulu sampai hari Minggu.
Kemudian insya Allah nanti hari Senin kami swab lagi.